Wacana tidak ada.
Sampai hari ini.
Messi masih terjadwal hadir dalam timnya.
Oke, sip. Ya. Oke, Bang. Jadi seperti itu.
Insya Allah kita doakan lancar semuanya.